Kepolisian Resor Serdang Bedagai menangkap tiga orang komplotan pembunuh berencana dengan korban penyuka sesama jenis.
Salah seorang pelaku sudah 3 kali melakukan pembunuhan, dua di antaranya dilakukan dengan cara memacari korban terlebih dahulu.
Kepolisian Resor Serdang Bedagai menangkap SS, ES, dan MY.
Tersangka pembunuhan berencana terhadap MSN, seorang pria berusia 25 tahun.
Pembunuhan dilakukan untuk menguasai harta korban.
Menurut polisi, sebelum membunuh, tersangka SS memacari korban MSN terlebih dahulu.
Pada 22 Mei 2016, SS kemudian mengajak korban ke lokasi pembunuhan dan bersama dua pelaku lainnya membunuh korban.
Jadi mereka modusnya pada saat membunuh, ya ini segera informasi bahwa ini adalah ada semacam apa, berlaku seks menyimpang.
Perilaku seks menyimpang di antara mereka ini.
Ya, terutama tersangka ini SS, dia menjalin hubungan dengan korban.
Ya, korban ini dipacari.
Kemudian mereka semacam mengatur skenario, sudah merencanakan bahwa nanti korban itu mau dimiliki sepeda motornya, kemudian mau dibunuh.
Dari pengembangan kasus pembunuhan korban MSN, diketahui bahwa tersangka SS juga terlibat dua kasus pembunuhan lainnya.
Pada tahun 2013 dan 2015, polisi menyita sejumlah barang bukti milik korban dan pelaku.
Artinya mereka sadar dalam melakukan tindakan ini dan ini pure sebenarnya kriminal.
Kriminal, artinya bahwa tidak ada tendensi gangguan kejiwaan apa pun.
Jadi artinya mereka melakukan ini dalam kondisi sadar.
Menurut polisi, tersangka SS dan tersangka ES juga terlibat hubungan asmara.

Kedua tersangka melakukan pembunuhan untuk menafkahi.
kedua tersangka melakukan pembunuhan untuk menafikan
Kasus pembunuhan terhadap MSN terungkap setelah warga menemukan jenazah yang sudah membusuk di aliran Sungai Tontong, Perbaungan, 26 Mei lalu.
Yan Prabudi, Serdang Bedagai.